Akan saya berikan kesempatan untuk Cawagup nomor urut 1 mengajukan pertanyaan kepada Cawagup nomor urut 2. Waktunya 1 menit mulai dihitung sejak Anda berbicara. Saya tertarik menindaklanjuti debat antara calon gubernur tadi mengenai penciptaan lapangan kerja baru. Kalau kita lihat datanya, program presiden 5 tahun 10 juta, artinya per tahun average 2 juta.
Kalau angka tadi benar, artinya hampir setengah dari apa yang dicapai nasional dikontribusikan Jawa Timur sendiri.
Jawa Timur pertumbuhannya kemarin 5, sekian persen.
Artinya kita bicara bahwa mencapai angka 750 ribu ini kalau menggunakan teori BPS, bukan teorinya Emil Dardak, tapi teorinya BPS.
Banding 400 ribu itu nggak masuk.
Jadi ini tentunya sesuatu yang perlu diklarifikasi, apa sebenarnya asumsi makroekonomi yang digunakan untuk bisa mencapai angka tersebut.
Baik, terima kasih.
Sebelum saya lanjutkan, kita sepakat ya, kita sepakat untuk mengikuti tata tertib.
tadi saya lihat ada pasangan
Paslon nomor urut 2 ketika berbicara, paslon nomor urut 1 kemudian berkomentar.
Kita sepakat, kita setuju semua untuk tidak seperti itu.
Setuju? Setuju paslon nomor pendukung paslon nomor 2?
Kita berikan kesempatan kepada calon wakil gubernur nomor urut 2 menjawab dengan durasi 1 menit 30 detik.
Terima kasih Mas Emil atas pertanyaannya. Berbicara masalah lapangan pekerjaan.
Memang di dalam data statistik yang sudah disampaikan tadi oleh Mas Emil.
Kita banyak mengalami hal-hal yang berkaitan dengan hitungan-hitungan apa mengenai untuk pemenuhan lapangan pekerjaan.
Tapi saya langsung ingin menjawab menuki kepada program, karena ini tidak hanya satu program, Mas Emil.
Tetapi juga ketika kita bicara soal lapangan pekerjaan, kita punya banyak program.
Yang pertama, investasi.
Investasi kita ini harus padat karya.
harus padat karya
Sehingga ini menciptakan lapangan kerja.
Dan juga kemudian harus terlink dengan UMKM.
Dan ini sehingga menyiptakan juga lapangan kerja.
Kita punya program yang juga memberikan kesempatan bagi para pemuda untuk beralih profesi dari petani tradisional menjadi petani modern.
Untuk menciptakan lapangan pekerjaan di dalam bidang pertanian, yaitu Tampan Sejati.
Kita punya potensi pariwisata yang besar.
Di Jawa Timur ada program Seribu Dewi, Seribu Desa Wisata.
Sehingga di dalam kita memberikan lapangan pekerjaan tidak hanya kemudian berbasis kepada industri.
Tetapi kita juga menciptakan lapangan kerja itu sendiri.
Menciptakan entrepreneur-entrepreneur yang ada di Jawa Timur lewat UMKM startup.
Dan juga tadi yang saya katakan, 1000 Dewi, 1000 Desa Wisata.
Saya persilahkan pada Cawagup nomor urut 1 untuk menanggapi jawaban dari Cawagup nomor urut 2.
Waktunya 1 menit dari sekarang.
Terima kasih atas jawabannya tadi.
Jadi kalau berkaitan dengan program-program tentunya tidak menjawab asumsi makroekonomi.
Sedangkan kita butuh jawaban yang kuantitatif.
Karena ini sangat penting dalam melakukan perencanaan.
tetapi yang ingin saya tekankan

Tetapi yang ingin saya tekankan, karena angkanya tadi itu tidak.
Begitu bisa dipertanggungjawabkan dari sisi angka penurunan pengangguran provinsi yang tidak match.
Kemudian juga diasumsikan dengan BPS pusat tidak match.
Maka memang kalau dalam hemat kami fokusnya jangan hanya kepada penciptaan lapangan kerja baru secara ansih.
Tetapi kita harus melihat bagaimana kita memberdayakan

Jadi bagaimana kita memberikan mereka omset yang lebih baik.
Bagaimana kita memberikan nasib kepada ada pengrajin-pengrajin batik di desa, ada
Pengrajin-pengrajin camilan-camilan yang ada di desa, mereka omsetnya bisa meningkat. Itulah yang
Akan memberikan jawaban kepada Baik, terima kasih, waktunya habis. Saya berikan kesempatan Cawagup.
Nomor urut 2 untuk menanggapi. 1 menit dari sekarang. Terima kasih Mas Emil. Tadi mungkin Mas
Emil agak tidak terlalu memperhatikan apa yang tadi saya sampaikan. Karena saya mengatakan pertama.
Tidak hanya sekedar menciptakan lapangan kerja. Penciptaan lapangan kerja, sekali lagi saya katakan.
Bisa melalui investasi yang padat karya dan kemudian juga investasi yang terlink dengan.
UMKM UMKM. Kalau bicara soal UMKM, kami punya program, Mas Emil, yaitu Superstar. Pemberdayaan.
Sehingga ini mungkin bisa menjawab yang tadi Mas Emil sampaikan bahwa kami memang memberikan.
Penguatan-penguatan kepada UMKM, UKM maupun IKM yang ada di Jawa Timur ini. Sehingga yang tadi
Mas Amil katakan kepada saya tidak hanya mengenai UMKM, tampan sejati, petani entrepreneur. Kami juga
Mendorong agar penciptaan lapangan kerja tidak hanya melalui investasi dan startup bisnis, tetapi
Habis waktunya, kita berikan aplaus untuk kedua pasangan calon wakil gubernur. Ya.
Di putaran berikutnya, kini giliran kita berikan kesempatan bagi Cawagup nomor urut 2 untuk
Memberikan pertanyaan kepada Cawagup nomor urut 1. Waktu Anda 1 menit dimulai saat Anda berbicara.
Terima kasih. Mas Emil, mungkin Mas Emil mengetahui luas.
bahwa di jawa timur ada banyak yang ingin diperkenalkan dan juga mas emil mengatakan bahwa di jawa timur ada banyak yang ingin diperkenalkan
Pasti mengetahui berapa jumlah nelayan di Jawa Timur yang tentunya terbanyak jumlah nelayan.
Terbanyak di Indonesia. Tetapi sayangnya nilai tukar nelayan di Jawa Timur ini rendah dan ini terendah.
Di Kepulauan Jawa. Yang saya ingin tanyakan kepada Mas Emil bahwa pada tahun
Ton, bahkan sebelumnya pernah mencapai 24.000 ton. Apa yang Mas Emil akan lakukan untuk mengembangkan
Potensi sumber daya pesisir Laut Timur yang potensinya sangat besar sehingga dapat menurunkan.
Perekonomian daerah, meningkatkan perekonomian daerah, dan tentunya juga mengembangkan lapangan.
Pekerjaan bagi nelayan dan Mensejahterakan nelayan. Waktu habis. Silakan langsung dijawab Cawagup nomor urut 1, waktu.
Menjawab Anda 1,5 menit dimulai saat Anda berbicara. Terima kasih kepada Mbak Putih. Jadi
Ini ada data nilai tukar nelayan di Jawa Timur. Karena kita ini lagi bicara Jawa Timur, kita ingin
Menjadi pemimpin Jawa Timur, jadi kita fokus kepada Jawa Timur. Di sini nilai tukar nelayan ini ada di
Yang ada di Prigi, mungkin kita juga perlu, Mbak Putih kan pernah ke Banyuwangi, juga pernah pergi ke
Jember, coba pergi ke Puger atau pergi ke Muncar. Tangkapan ikan di wilayah selatan karena kondisi
Cuaca memang berkurang drastis. Sampai-sampai pabrik untuk pengolahan ikan sarden atau ikan
Lemuru di Banyuwangi harus mengimpor dari negara-negara Asia Selatan. Nah, seandainya pemahaman ini bisa lebih dipahami,
Tentunya ini akan lebih konteks menjawab tadi. Saya pergi ke Pacitan dan di sana ternyata mereka
Punya pengembangan kapal 100 GT ke atas. Nah, kewenangan kelautan sekarang sejak Undang-Undang.
Pemerintahan daerah yang baru sudah dipindahkan ke provinsi. Di sinilah makanya kita meyakini bahwa.
Untuk menyikapi kondisi alam selatan yang semakin sulit lautnya dibandingkan utara, kita memerlukan
Peningkatan kapal berarmada panjang dan jangan one day fishing, tapi harus pergi 10.
Hari sehingga dia bisa menangkap ikan kuantitas lebih banyak dan itu yang akan membantu mengoffset.
Turunnya tangkapan ikan bukan hanya di Prigi tapi di seluruh pelabuhan selatan di Jawa Timur.
Silakan ditanggapi. Cawagup nomor urut 2, durasi Anda 1 menit. Terima kasih Mas Emil. Kalau tadi
Mas Emil sampaikan kepada saya bahwa nilai tukar nelayan maupun juga hasil tangkapan yang kemudian.
Jatuh, terutama di Prigi itu dikarenakan oleh teknologi dikarenakan oleh iklim atau perubahan cuaca, maka seperti yang tadi sampai saya sampaikan, kira-kira cara apa
Yang Mas Emil akan berikan kepada para nelayan? Karena kalau kita selalu bergantung kepada
Kondisi cuaca, maka kemudian bagaimana ketika kemudian selama setahun itu cuacanya tidak
Berubah dan kemudian nelayan tidak bisa melaut. Sehingga akhirnya hasil tangkap nelayan.
Akan semakin jatuh, kesejahteraan nelayan semakin jatuh juga, dan apa keberpihakan
Mas Emil untuk memberikan program atau cara kepada para nelayan itu. Terima kasih. Masih.
Ada waktu dirasa cukup? Cukup. Baik, silakan langsung ditanggapi Cawagup nomor urut 1. Waktu menanggapi.
Satu menit. Mohon izin mungkin harus diulangi lagi apa yang saya sampaikan tadi, bahwa tangkapan.
Ikan yang turun tidak terjadi hanya di satu pelabuhan, tetapi di seluruh pesisir selatan.
Jawa Timur. Dan kalau ada pemahaman yang lebih
Mengenai sistem perbankan di Indonesia, sektor nelayan pelaut ini salah satu yang dianggap high.
Risk sehingga untuk memberi pinjaman ke sana juga tidak mudah. Oleh karena itu sebenarnya ada dua.
Konsep yang perlu dipahami. Satu tadi yang saya jelaskan bahwa kapal-kapal yang akan digunakan.
Harus kapal besar sehingga dia bisa lebih produktif. Dan ini perlu dilakukan dengan kewenangan dari
Provinsi tadi, bukan dari kabupaten, bagaimana mengkonversi kapal 30 GT, 10 GT menjadi 100 GT ke atas. Yang kedua, sebenarnya ada konsep.
Paceklik. Di mana-mana nelayan memang ada yang namanya musim paceklik. Di situlah pemerintah harus bisa.
Mencarikan alternatif income, baik itu dari sisi UKM pengolahan, baik itu dari sisi dia bisa merambah.
Kawasan-kawasan pertanian, dan ini yang sebenarnya jawaban untuk menyikapi kondisi tadi. Baik, tepuk.
Tangan untuk para cawagup kita. Itu dia Aiman. Ya, dan selanjutnya akan kita simak nanti bahu-membahu.
Beradu argumen antar dua pasang calon, pasangan calon nomor urut 1 dan pasangan calon nomor urut 2. Tapi setelah jeda, kami akan segera kembali.
antar dua pasang calon pasangan calon nomor urut satu dan pasangan calon nomor urut dua
tapi setelah jeda kami akan segera kembali